Dengan sejumlah kontroversi dan menggerakkan mobilitas massa karena menolak berbagai RUU seperti RUU KUHP, Undang-Undang KPK, RUU Pertanahan, dan juga RUU Minerba. Berbagai lembaga independen menyoroti bagaimana

Mas Aldi, itu yang jadi hanya 84 begitu ya. Di mana 84 undang-undang yang jadi ini 49 itu RUU kumulatif terbuka dan 35 itu yang di RUU prioritas prolegnas. Nah,
Kalau diakumulasikan semua sebenarnya dari 84 undang-undang yang jadi ini.
Ini lebih rendah daripada DPR periode sebelumnya.
DPR periode sebelumnya 2009-2014 mereka berhasil mengesahkan undang-undang.
Sebanyak 125, artinya turun begitu ya.
Nah, saya balik lagi di 35 RUU prioritas pun yang lebih sedikit daripada RUU kumulatif terbuka.
Ini pun ada beberapa revisi undang-undang yang dilakukan berkali-kali.
Misalnya Undang-Undang MD3, kalau kita catat MD3 ini sempat 3 kali.
Dalam satu periode saja itu sempat tiga kali itu dilakukan jumlah revisi.
Yang paling terakhir yang sangat membuat publik juga terkejut adalah.
Di UU MD3 ini jumlah kursi pimpinan yang membengkak gitu dari 5 menjadi 10.
Ini sangat sangat melukai publik.
Nah, artinya selain kompromi politik yang kedua tentunya apa?
Kalau kita bicara soal uang kita tadi, berimbas ke anggaran.
Nah, wakil ketua yang tadinya hanya 4 dan ketua 1 sekarang dikocok menjadi ketua 1 wakilnya 9.
Berimbas ke anggaran karena gaji tadi.
Nah, kalau kami melihat dari kinerja legislasi yang tadi saya bilang bahwa dari 189 RUU dan kemudian yang jadi hanya 80.
Bahkan yang prioritas juga hanya 35, dengan komposisi Undang-Undang MD3 yang baru ini akan semakin memberatkan kita.
Artinya di sisi lain saya berbicara soal isu positifnya adalah.
Ayo masyarakat tetap kritisi anggota dewan kita dalam bekerja, dalam menggunakan berbagai kewenangan yang dimilikinya.
Dalam 35 undang-undang yang telah menjadi
Prioritas tersebut apakah dalam segi konten atau isinya sendiri sudah sesuai atau dipertimbangkan dengan baik begitu oleh anggota dewan?
Ini yang juga sekali lagi kami menilai sangat mengecewakan begitu.
Selain tadi ada Undang-Undang MD3 yang diulang, direvisi berulang, ada juga Undang-Undang Pilkada yang direvisi berulang.
Ada juga undang-undang pemerintahan daerah yang juga dalam satu periode yang sama dikocok ulang lagi.
Nah, yang paling membuat kami istilahnya terkejut adalah adanya undang-undang yang disahkan mendadak saat injury time. Oke.
Memang mereka nggak punya istilah injury time.
Tetapi faktanya undang-undang seperti undang-undang KPK, undang-undang seperti sumber daya air, undang-undang proses pembentukan perundang-undangan itu sendiri itu diubah.
Nah, yang paling membuat kita terkejut adalah ketika Undang-Undang KPK dan Undang-Undang P3.
Undang-undang pembentukan peraturan perundang-undangan yang ada istilah carry over.
Artinya bahwa undang-undang nggak bisa selesai di periode 14-19 itu akan di carry over di.
1924.
Nah, dengan satu kali rapat aja, itu udah jadi undang-undang itu.
Nah, ini kan berbahaya.
Berbahayanya di mana?
Misalnya kita satu contoh ambil undang-undang RKUHP yang saat ini prosesnya menjadi polemik di masyarakat.
Bahkan masyarakat dalam hal ini mulai dari mahasiswa, buruh, tani, pelajar, semuanya berkumpul untuk berdemonstrasi.
Dan nggak hanya di Jakarta loh, di semua tempat.
Nah, artinya apa?
Kalau RKUHP ini mengalami penolakan dan kemudian muncul undang-undang P3 yang bisa carry over.
Besok sidang paripurna DPR baru membahas RKUHP.
Nah, ini yang membuat kami benar-benar kayak dalam tanda petik kami terluka begitu.
Bahwa kinerja di 14-19 yang tidak mencapai target, sekarang ditambahin dengan hal yang menyisakan kontroversi.
Kalau catatan dari Transparency International Indonesia sendiri,
Banyak yang mengatakan bahwa ini 2014 hingga 2019 menjadi periode DPR dengan kinerja yang buruk.
Begitu. Menurut Anda sepakat dengan
Iya, kalau kita bandingkan dengan capaian menghasilkan undang-undang begitu.
Karena fungsi mereka legislasi.
Jangan juga terus ya.
Pekerjaan legislasi bukan pekerjaan mudah.
Mereka juga didukung kok dengan fungsi anggaran.
Kecuali mereka nggak didukung dengan fungsi anggaran.
Nah, ini beda lagi.
Mereka didukung dengan fungsi anggaran, harusnya mereka juga konsisten dengan itu.
Kalau mereka sudah menetapkan 189 masuk dalam prolegnas, harus konsisten selama 5 Harus konsisten
Dari legislasi yang dihasilkan.
Betul, karena apa?
Ini kita buka di kinerja anggarannya saja.
Dari 5 tahun 2014 sampai 19 saja, mereka itu punya anggaran sebesar 21,5 triliun.
Selama 5 tahun.
Nah.
Untuk fungsi legislasi selama 5 tahun mereka pegang itu 1,6 triliun.
Nah, per tahunnya itu 320 miliar.
Artinya per undang-undang itu bisa dipukul rata 3,8 M.
Dari 189 tadi.
Nah, ketika dari 3,8 miliar per undang-undang itu hanya jadi 84.
Yang 100 lebih undang-undang itu.
Jadi ada tidak hanya legislasi yang tidak sesuai, begitu, tapi ada pemborosan anggaran juga.
Catatan Anda dan juga bagaimana performance dari para anggota dewan sendiri.
dalam sinar paripur ada tidak
Menerka atau menganalisis ini bagaimana?
Tingkat absensi dari legislatif ini juga menjadi catatan.
Catatan kami dua.
Satu, selain misalnya tadi anggota yang datang juga dapat uang rapat dan sebagainya.
Tetapi kita lebihnya bukan, kita melihat lebih luasnya bukan dari penggunaan anggaran untuk rapat.
Untuk membentuk undang-undang.
Satu contoh kasus di Undang-Undang KPK.
Yang absen itu yang hadir nggak lebih dari itu.
Nggak quorum sebenarnya.
Tidak ke kuota forum ya.
Ini yang membuat demokrasi kita dicederai.
Bukan hanya karena absensi, tetapi karena apa? Tingkat kuorumnya. Nah,
Artinya apakah kemudian ini mencerminkan bahwa undang-undang dihasilkan tidak mencapai kuota forum?
Artinya undang-undang dihasilkan bisa dikatakan tidak sah.
Ya bisa jadi kalau bicara soal legal standing ya pasti sah.
Karena dihasilkan dengan proses yang menurut mereka betul.
Tetapi ada syarat formil yang tidak bisa dipenuhi.
Misalnya soal quorum tadi.
Yang kedua soal isi di dalamnya.
Jadi kan ada dua syarat pembentukan undang-undang.
Satu, syarat formilnya harus tercapai.
Kedua syarat materialnya atau substansinya.
Nah, di syarat formilnya aja tidak memenuhi quorum.
Harusnya tidak bisa diundangkan.
Artinya bahwa di sini kalau kita melihat relasi antara kinerja legislasi dengan kinerja anggaran.
Ini ya kalau masyarakat bilang mungkin ini yang paling buruk.
Ya begitulah adanya begitu.
Kemudian masyarakat juga pasti sangat concern bagaimana pemborosan anggaran.
Kalau catatan dari Anda selama periode 2014 hingga 2019 untuk pemborosan anggaran.
Ya, pemborosan anggaran yang pertama misalnya kita pernah mencatat misalnya tahun 2016.
Ketika mereka mengajukan wacana dana aspirasi yang mencapai 11 triliun.
Artinya per anggota legislatif itu akan pegang uang 20 miliar begitu ya.
Nah, itu untuk dana aspirasi selama 5 tahun mereka bekerja.
Namun ditolak oleh pemerintah.
Karena apa? Itu udah bagian dari kinerja mereka.
Gitu loh. Nggak perlu lagi ditambahin itu.
Atau yang kedua misalnya mereka pernah mewacanakan renovasi komplek parlemen.
Melalui pembangunan sejumlah fasilitas.
kemudian juga jadi polemik di masyarakat
Betul, termasuk pembangunan gedung.
Bagaimana juga kita ingin mengetahui pendapat Anda soal kontroversi pimpinan DPR pada periode itu.
Namun usai jeda, Bung Awan, kita akan kembali spesial program CNN Indonesia.
Kembali usai jeda berikut ini.
Anda masih bersama program spesial pelantikan DPR DPD RI periode 2019-2024.
Dan saya masih bersama dengan Bang Wawan Suyatmiko.
Ini dari Transparansi Internasional Indonesia.
Tadi saya sempat men-teaser tentang bagaimana polemik di tubuh kepemimpinan DPR sendiri.
Ya, kalau kita melihat sebenarnya baru di periode ini ya, misalnya pergantian.

Ketua DPR diganti sampai 3 kali gitu ya.
Mulai dari Setia Novanto diganti dengan Ade Komarudin, terus sekarang Bambang Soesatyo begitu ya.
Nah, yang kalau kita melihat di pimpinan dan di bawahnya.
Pimpinan ini kan menggambarkan dalam sebuah institusi, pimpinan itu menggambarkan bagaimana situasi di anggotanya begitu.
Kami misalnya menyitir data yang menyatakan.
Bahwa 23 anggota DPR terjerat kasus korupsi begitu ya.
Terbanyak ada di Golkar begitu.
Tapi kalau kita melihat tadi balik lagi ke pimpinan.
Yang sangat mencengangkan yang hanya ada di periode 14-19 ini adalah ketua dan wakil ketuanya terjerat begitu.
Ketuanya terjerat kasus korupsi iktp.
Dan kemudian wakil ketuanya, ini yang bagi kami sangat memalukan adalah suap.
Dana alokasi khusus untuk Kabupaten Kebumen dan Purbalingga.
Nah, sekelas wakil ketua DPR.
Artinya bahwa kalau kita bilang bagaimana kondisi DPR ketika pimpinannya juga korupsi seperti ini.
Ini jadi gambaran pentingnya.
Anda 23 anggota DPR pada periode tersebut yang terjerat kasus korupsi berdasarkan data ICW ini termasuk yang paling banyak.
Atau ada yang
Sebenarnya kalau paling banyak tidak begitu.
Karena di periode sebelumnya kan juga ada cek pelawat yang juga melibatkan lebih banyak gitu.
Tapi kami melihat bahwa.
Terbanyak atau tidak, ini menjadi satu gambaran bahwa DPR ini selalu ditempatkan pada posisi yang lembaga atau institusi publik yang korup begitu ya.
Selain apa namanya birokrasi begitu.
Nah, DPR dia wakil rakyat.
Nah, ini bisa menjadi satu gambaran yang penting bahwa selalu aja pembelaan mereka adalah kami DPR anggarannya kecil gitu.
Beda sama pemerintah yang memang dia eksekutif.
Tetapi di anggaran yang kecil pun mereka itu punya kuasa yang besar.
Jadi yang perlu.
Kami sampaikan kepada anggota DPR bahwa korupsi itu bukan masalah anggarannya saja.
Bagaimana dia memainkan relasi kuasa itu.
Contohnya kasus suap tadi.
Yang ada di ektp, yang ada di dak.
Itu yang atau bahkan yang PLTU Riau misalnya.
Itu kan jelas kasus suap itu melibatkan apa?
Karena mereka punya kuasa.
Nah, artinya bahwa kalau kami melihat.
Ayo mereka mau terbuka nggak dengan proses tadi?
Prolegnas tadi, dibuka dong prosesnya partisipatif begitu.
Jangan pas injury time aja ini. Gitu. Kalau
Kemudian kita sudah ada dua catatan mungkin.
Yang pertama, produk legislasi atau undang-undang yang tidak sesuai dengan prolegnas.
Kemudian bagaimana soal kepemimpinan tadi ada juga transparansi mungkin ya yang ketiga.
Ini kalau Anda melihat, apa yang kemudian menyebabkan hal-hal ini bisa terjadi?
Misalnya produk legislasi yang tidak sesuai dengan prolegnas.
Apa catatan Anda terkait ini?
Catatan yang pertama adalah terkait dengan sistem integritas di parlemen.
Artinya parlemen ini penting untuk membangun sebuah sistem integritas.
Yang dia imun.
Terhadap anti korupsi.
Bukan imunnya terhadap imunitas kinerjanya sendiri.
Gitu ya. Kan mereka punya Iya. anti korupsi.
Mereka punya imunitas tapi untuk dirinya sendiri.
Nggak bisa dituntut ketika bekerja. Nah,
Tetapi bagaimana dengan anti korupsi?
Mereka imun nggak?
Nah, selama ini misalnya bahkan di periode 14 sampai 19.
Kalau kita ingat misalnya kasusnya Eni Saragih.
Menyatakan bahwa uang suap dari swasta dianggap rezeki.
Nah, sistem integritas yang dibangun oleh parlemen ini penting untuk diawasi oleh publik begitu.
Artinya bahwa mereka juga harus punya kesadaran bahwa korupsi itu sebagai sebuah kejahatan.
Nggak ada itu uang suap dari swasta itu dianggap sebagai rezeki.
Nah, hal ini sebenarnya bisa juga dicegah kalau saya pakai datanya KPK tentang pelaporan LHKPN misalnya.
Harusnya kan tercek. Salah satu bentuk bagaimana mendeteksi korupsi terjadi itu apa?
Rutin-rutinlah melapor LHKPN.
Memberikan laporan LHKPN.
Tapi sayangnya kalau saya sitir data KPK per Maret 2019.
Nah, DPR RI periode 14-19 itu dari 553 yang wajib lapor itu hanya 99 orang.
17%. Oke, sangat sedikit sekali ya.
Hal yang sama terjadi di DPRD.
Karena ini merasa adik kali ya.
Jadi ikut kakaknya begitu.
Nah, salah satu bentuk tadi yang saya bilang imunitas mereka terhadap anti korupsi atau sistem integritas yang harus dibangun adalah rajin-rajin lapor LHKPN.
Sehingga LHKPN itu bisa menjadi satu alat untuk nanti.
Ya, kekayaannya datang dari mana?
Kalau hanya sekedar dari gaji, oke.
Apa yang salah kebetulan kemudian?
Nah, yang salah adalah ketika yang non non gaji ini.
Jual beli proyek, jabatan dan sebagainya kan juga terjadi gitu.
Satu kasus misalnya.
Atau mungkin yang korupsi di Kementerian Keuangan kemarin misalnya.
Yang melibatkan salah satu direktur perimbangan keuangan daerah mereka.
Itu kan ada kerjasama antara birokrasi dengan DPR untuk pengadaan, sorry.
Untuk penambahan anggaran di kabupaten tertentu.
Nah, ini kan karena kuasa mereka yang terlalu besar dan.
Kalau kita berangkat dari satu titik teori Lord Acton bahwa kuasa yang besar itu harus diimbangi dengan akuntabilitas yang besar.
Jangan sampai dia dibiarkan sendirian.
Nah, ini terjadi gitu loh.
Jadi bukan hanya masalah anggaran aja.
Kami nggak punya anggaran, tapi punya kuasa.
Bisa bermain anggaran kan begitu.
Kan begitu teorinya.
Dan ternyata terjadi begini.
Jadi artinya bahwa catatan kami yang pertama adalah sistem integritas melalui rajin-rajin mengumpulkan LHKPN ini menjadi penting.
Jangan sampai saya sampaikan saja misalnya kepada yang terhormat Fadli Zon misalnya.
Saat ini kepilih lagi, bahkan beliau pernah mengatakan atau pernah mengusulkan penghapusan laporan LHKPN karena cukup dengan pajak.
Oh, nggak cukup.
Karena LHKPN ini menjadi cermin.
Orang pajak bisa ada pengampunan pajak.
Nah, LHKPN ini menjadi salah satu alat koreksi.
Linear nggak yang dilaporkan di pajak dan harta kekayaannya dia.
Dalam 5 tahun meningkatnya berapa persen?
Mungkin ini juga bertolak belakang dengan fungsi DPR sebagai yang menganggarkan fungsi anggaran DPR.
Nah, makanya sebenarnya kalau kita melihat kondisi hari ini dengan proses misalnya pembangunan sistem integritas yang ada di parlemen, ini menjadi satu hal yang penting.
Ini warning gitu ya.
Kalau melihat kinerja legislasi, kinerja anggaran, ini menjadi warning.
Jangan sampai yang 1924 ini nanti akan mengulang hal yang sama.
Kita nggak mau dong punya anggota legislatif yang lebih besar, 575 sekarang kan begitu.
Bang Wawan, nanti kita bahas bagaimana kinerja anggaran dari DPR.
Usai jeda berikut program spesial CNN Indonesia pelantikan DPR DPD RI 2019.
Kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Saya masih bersama dengan Bang Wawan Suyatmiko, ini dari Transparency International Indonesia.
Tadi kita bahas soal anggaran, fungsi anggaran dari DPR sendiri. Untuk anggaran dari Kemenkeu tahun 2020 5,11 triliun rupiah di APBN kita 2020 begitu.
Kemudian Anda melihat penggunaan untuk anggaran ini bagaimana oleh DPR?
Pertama kalau kita mau melihat dari selalu saja kalau kita bedah begitu ya, anggaran itu kan terbagi dalam dua nih.
Belanja langsung dan belanja tidak langsung.
Belanja tidak langsung itu lebih kepada untuk biaya personal cost.
Nah, kalau kita kupas di personal cost kan gaji anggota DPR kita hari ini misalnya untuk anggota aja 66 per bulan begitu.
Untuk wakil ketua merangkap anggota misalnya 78 sekian juta per bulan.
Ketua 88, 80,3. Untuk ketua 80,3 gitu ya.
Nah, kita bisa melihat sebenarnya apa sih yang menyebabkan mereka dalam tanda petik berperilaku korup gitu.
Karena begini, di proses mereka mau masuk itu money politik, mahar politik itu menjadi satu hal yang mengemuka loh.
Apa? Bahasa kami itu selalu there is no freelance.
Nah, uang politik yang mereka keluarkan, politik uang itu kalau mau diungkap misalnya itu juga besar gitu.
Bahkan beberapa anggota DPR yang nggak mau disebutkan namanya untuk masuk ke Senayan itu butuh berapa ratus butuh berapa miliar begitu ya.
Ada yang bahkan sampai bicara sampai 100 miliar per orang begitu ya.
Karena pilkades di Pantura aja, satu pilkades butuh 1 miliar untuk jadi gitu loh.
Nah, ini anggota DPR di Senayan begitu.
Nah, dengan gaji segitu itu cukup nggak sih gitu loh.
untuk menutup mahar politik yang diberikan untuk menuju ke senayan

Nah, ini menjadi catatan.
Kita selalu berpesan bahwa jangan lagi.
Nanti mereka akan berpikir bagaimana balik modal gitu loh.
Dengan gaji cuma 66 juta.
Itu belum lagi nanti ditambah lagi misalnya mau setoran ke partai-partai.
Sebagai bagian dari donasi politik mereka, kan begitu.
Jadi itukah kemudian yang menyebabkan kemudian catatan-catatan seperti korupsi di DPR itu?
Kalau kami melihat bahwa di undang undang partai politik kita sekarang sudah mulai dinaikkan nih anggaran untuk per alek yang tadinya Rp100 sekarang naik menjadi Rp1.000 per.
Kepala per Aleg gitu ya.
Harusnya dengan naiknya ini bisa menjadi salah satu pintu masuk mereka lebih akuntabel.
BPK dalam hari ini yang memeriksa keuangan DPR harusnya lebih akuntabel lagi, lebih jeli lagi.
Bagaimana penggunaan misalnya di luar luar gaji begitu.
Toh di luar gaji mereka sebenarnya juga terima loh, uang rapat ada lagi, uang lembur ada lagi, tadi uang plesiran ada lagi.
Bahkan kalau kita sambungkan ke pelantikan hari ini, mereka membutuhkan uang 16 miliar hanya untuk satu hari.
Sudah dianggarkan semua.
Terkesannya agak kurang masuk akal begitu oleh masyarakat karena untuk biaya bunga aja Rp1 juta per orang.
Kemudian biaya perlengkapan lain-lain yang kemudian bisa dikatakan ini seperti diada-adain atau mengada-ngada gitu.
kalau untuk periode sebelumnya ya dua ribu empat belas hingga dua ribu sembilan belas
Ya. Makanya sebenarnya kalau kita bicara soal tidak masuk akal sering kali sih kalau kita lihat anggota DPR pernah pengadaan parfum 350 juta setahun gitu kan.
Parfum apa itu kan begitu.

Sebenarnya kalau masyarakat supaya lebih paham lagi dari 16 miliar ini kalau mau dibedah itu sebenarnya bisa untuk apa aja.
Coba bayangkan kalau pelantikan yang satu hari itu membutuhkan 16 miliar.
Kalau kita konversi deh, kita bagi ke 16 desa itu bisa hidup satu tahun, 1 miliar, satu desa.
Karena dana desa 1 miliar.
Mereka bisa hidup untuk bangun apa saja.
BUMDes, bangun fasilitas kesehatan, fasilitas sekolah.
Atau mau diserahkan ke fasilitas pendidikan.
Kalau satu sekolah itu butuh 100 juta, ada 160 bangunan sekolah yang bisa dibangun.
Atau kalau apa namanya.
Di fasilitas kesehatan misalnya.
Tadi dari pelantikan.
Untuk dari 5 tahun dalam 2014 hingga 2019, pemborosan-pemborosan apa saja yang menjadi catatan Anda dalam Kalau kami
Kalau kami mencatat tadi, ya untungnya sudah dibatalkan oleh pemerintah kan dan aspirasi tadi.
Karena memang pekerjaan mereka kan untuk menggapai aspirasi.
Artinya tanpa ada dana aspirasi pun mereka harus turun untuk reses.
Yang kedua adalah misalnya renovasi komplek parlemen.
Memang dibutuhkan sekarang.
Kan enggak juga begitu loh.
Nah, yang ketiga misalnya uang pensiun.
Nah, ini salah satu bentuk upaya yang tadi bahwa nilainya sedikit.
Bukan nilainya sedikit.
Yang penting dipahami, anggota legislatif itu adalah jabatan politis.
Artinya mereka berkompetisi untuk masuk ke dalam sana, berkontestasi lebih tepatnya itu secara politis.
Mereka bukan birokrat.
Sehingga mereka bukan, ya bagi kami mereka tidak layak untuk mendapatkan uang pensiun.
Karena kinerja 5 tahunnya itu sudah dibayar dengan gaji yang sekian juta tadi.
Nah, apalagi dibayar pensiunnya seumur hidup kan begitu.
Artinya ini menjadi nanti profesi baru, bukan lagi jabatan politik.
Artinya orang akan berlomba lomba untuk masuk ke DPR bukan untuk berkontestasi atau berkompetisi secara politis gagasan.
Untuk menjadi satu lahan pekerjaan baru atau job seekers.
Bung Wawan, kalau melihat dari catatan-catatan yang tadi Anda sampaikan, Sendiri.
Begitu mulai dari produk legislasi sampai dengan pemborosan-pemborosan tersebut.
Mungkinkah ini juga disebabkan oleh minimnya staf-staf orang-orang ahli yang berada di dalam parlemen sendiri untuk menyusun undang-undang yang benar-benar baik?
Ya, sebenarnya DPR sudah punya badan keahlian.
Artinya ada badan legislasi juga.
Artinya bahwa di situlah sebenarnya ruang para ahli dan sebagainya.
Kalau DPR tidak punya tenaga ahli, ada badan keahlian yang boleh kok memanggil para expert yang ada di luar, para ahli ada di luar.
Ada kok uang rapatnya kalau kita bicara soal anggaran.
Ada kok waktunya gitu loh.
Nah, artinya bahwa manfaatkan itu sebaik-baiknya.
Bukan dengan cara yang lebih cepat lagi.
Yang penting target tercapai.
Toh tidak tercapai juga targetnya di waktu injury time gitu.
Yang penting dilakukan adalah kenapa ada prolegnas, program legislasi nasional, dan ada prioritas.
Itu pentingnya untuk menjaga ritme itu.
kita lihat ke anggota dewan nanti periode dua ribu sembilan belas hingga dua ribu dua puluh
Apa kemudian catatan-catatan Anda yang kemudian permasalahan-permasalahan, isu-isu yang akan dibawa dari DPR 2000?
ke anggota dewan dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Ya, ketika kami melakukan penelitian Global Corruption Barometer yang kami launching 2017.
DPR ini menurut versi masyarakat adalah lembaga yang dinilai terkorup begitu ya.
Oleh publik begitu.
Artinya catatan yang pertama, dan itu misalnya terafirmasi dengan 23 anggota DPR yang korupsi.
Bahkan ketua dan ya, mungkin ketua dan wakil ketuanya juga terjerat korupsi.
Sehingga kami mengamanatkan sebuah.
Apa namanya, kami mengalamatkan sebuah masukan.
Ayo jadi parlemen yang modern.
Parlemen yang modern itu seperti apa?
Tiga fungsi legislasi, pengawasan, dan anggaran itu harus berjalan paralel, konsisten, terbuka, akuntabel, dan partisipatif.
Nah, yang kedua adalah tadi penegakan sistem integritas di parlemen.
Dibangun yuk gitu.
Yang ketiga adalah untuk mencegah korupsi, rajin-rajin, rutin-rutin untuk melaporkan LHKPN.
Yang terakhir sebenarnya DPR kita sudah mulai beranjak kepada hal yang terbuka.
Mereka punya aplikasi DPR Now.
Ayo maksimalkan DPR Now sehingga Open Parliament Indonesia menjadi satu hal ikhtiar bersama untuk menjadikan DPR kita lebih baik.
Dan kita yakin juga dengan gelombang massa yang saat ini sedang terjadi di luar gedung DPR.
Ini juga mengindikasikan bagaimana masyarakat juga sudah mulai peduli dan mengawasi kinerja dari parlemen itu sendiri begitu untuk periode selanjutnya.
Baik, Bang Wawan Suyatmiko, manajer riset dari Transparency International Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kita sama-sama pantau, kita awasi bagaimana nanti kinerja atau performance dari anggota Dewan periode 2019-2024.
Apakah bisa memperbaiki begitu ya raport dari anggota dewan sebelumnya.